Yang ya itu kan.

Pertama harinya memang.
Memerlukan waktu yang lebih.
Untuk mendorong ekonomi.
Utamanya di daerah agar lebih baik lagi.
Utamanya di bidang pariwisata lokal.
Jadi karena kita lihat bisa, ya diputuskan.